Hektar lebih lahan pertanian padi di Tuban gagal panen akibat diserang hama sundep.
Serangan hama tersebut membuat tanaman padi rusak dan mengering.
Akibat serangan hama ini, petani menderita kerugian puluhan juta rupiah.
Keresahan menyelimuti petani di Desa Minohorejo dan Desa Merutuk, Kecamatan Widang, Tuban.
Sejak musim tanam dimulai, hama sundep sudah menyerang tanaman padi.
Sedikitnya terdapat 200 hektar lebih lahan pertanian padi milik warga diserang hama sundep.
Tanaman padi yang awalnya tumbuh normal sekarang rusak.
Daun dan batang tanaman menjadi kering dan membusuk, sementara bulir padi gabuk atau tidak berisi.
Akibatnya sebagian besar tanaman padi mengalami puso atau gagal panen.
Kondisi ini membuat petani harus menanggung kerugian belasan juta rupiah.
Karena hasil panennya merosot dari biasanya 8 ton per panen, kini tinggal 4 ton saja.
Tari niku 8 ton.
Kalau kekena hama seperti ini?
Sekawan ngono mboten angsal.
Separuh nggak dapat ya? Cuma.
Hama apa Pak De namanya?
Kerugian juga diperparah dengan merosotnya harga jual gabah.
Buruknya kualitas gabah hasil panen membuat harga gabah hanya berkisar antara 3.400 per kilogram.
Para petani berharap pemerintah setempat.
Bisa turun tangan mengatasi masalah ini.
Dion Fajar Arianto, Tuban.